Tim SAR gabungan menghentikan proses pencarian korban KM Liberty 1 yang tenggelam di perairan utara Bali.
Hingga hari terakhir pencarian, 7 orang awak kapal masih belum ditemukan.
Setelah dilakukan pencarian selama satu pekan, 7 anak buah kapal KM Liberty 1 masih belum ditemukan.
Hari Minggu kemarin, petugas akhirnya menghentikan pencarian.
Hal ini sesuai dengan aturan yang dituangkan pada Undang-Undang Nomor 29 Tahun 2014 Pasal 35.
Tentang jangka waktu pelaksanaan operasi pencarian dan pertolongan selama 7 hari.
Sebelumnya, KM Liberty 1 tenggelam setelah dihantam badai di perairan utara Bali pada 23 Oktober.
Dan baru diketahui setelah 6 orang kru berhasil diselamatkan kapal yang melintas 2 hari kemudian.
Pada Rabu 27 Oktober.
Dua ABK kembali ditemukan, satu orang dalam keadaan selamat dan satu lainnya meninggal dunia. Pencarian yang telah kita lakukan, khususnya Basarnas dibantu oleh
Di dalamnya TNI Polri, kami di hari ke-7 ini terhitung sejak tanggal 25 telah berusaha dan secara optimal telah melakukan pencarian sesuai dengan set area yang telah kita tentukan. Di mana 7 hari itu kami belum membuahkan hasil untuk temuan dari Basarnas dan potensi SAR itu sendiri.